Komisi Pemberantasan Korupsi (KPK) menetapkan mantan Direktur Utama Pertamina Karen Agustiawan sebagai tersangka.
Karen langsung ditahan untuk kebutuhan penyidikan dalam kasus dugaan korupsi pengadaan liquefied natural gas atau LNG atau gas alam cair.
Kasus dugaan korupsi ini terjadi pada impor LNG tahun 2011 hingga 2012.
Selama periode 2009 hingga 2014, Pertamina saat itu dipimpin oleh Karen Agustiawan.
Ketua KPK Firly Bahuri dalam konferensi pers Selasa malam menjelaskan.
Akibat perbuatannya, Karen telah merugikan keuangan negara sebesar 2,1 triliun rupiah.
Untuk kebutuhan proses penyidikan, penyidik KPK telah melakukan dan akan melakukan penahanan terhadap tersangka GKK alias KA.
Selama 20 hari pertama terhitung 19 September 2023 sampai dengan 8 Oktober 2023 di Rumah Tahanan Negara KPK.